Terus rencana kamu gimana?
Pengaturan buat di jalanan.
Sudah dibilang sudah cukup.
Semua ada enam orang.
Cepot, Oman, sama Yayat.
Itu kalau abang setuju.
Kalau enggak, nggak apa-apa.
Saya kan selain ngurus jalanan, ngurus pasar juga.
Mungkin masih ada yang di terminal.
Kamu harus ngecek ke terminal.
Itu kamu tahu.
Kenapa masih nanya?
Nanti ada yang ngejar lagi seperti kemarin.
Kamu mau jadi pengecut?
Yang sembunyi di lubang semut.
akan berangkat ke terminal
Atau sekarang kalian saya.
Bukan ganti nomor, HP-nya nggak ada.
Terakhir habis ketemu kamu.
Habis cerita kemarinnya saya ditodong.
Saya dikeroyok orang.
Dikeroyok berapa orang?
Ada yang kamu kenal?
Cuma tahu orangnya aja.
Gak tahu namanya.
Orang yang HP-nya saya ambil di tukang bubur.
Waktu saya ngambil HP dia.
Begitu ketemu lagi.
Kemarin kita ketemu di tukang bubur.
Soalnya dia bertiga.
Jangan-jangan kamu yang ambil HP saya.
Terus dia ngejar.
Terus dihajar habis-habisan.
Terus HP saya gantian diambil sama dia.
Terus rencana kamu gimana?
Pengaturan buat di jalanan.
Sudah dibilang sudah cukup.
Semua ada enam orang.
Cepot, Oman, sama Yayat.
Itu kalau abang setuju.
Kalau enggak, nggak apa-apa.
Saya kan selain ngurus jalanan.
Ngurus pasar juga.
Terima kasih, Bang.
Ada tiga orang yang diduga mau menyerang orang orang kita yang ada di pasar.
Orang kita kabur semua.
Tapi kalah fisik.
Yang menyerang itu siapa?
Salah satunya bekas anak buah Kang Mus.
Bekas anak buah Kang Mus.
Yang dua lagi belum tahu.
Mungkin anak buah Kang Mus juga.
Kita ketemu di jalan aja.
Kalau ketemu di kantor kamu.
Saya takut ketemu Kang Mus.
Itu buat olahraga?
Kalau mereka balik lagi gimana?
Sudah saya antisipasi.
Ada tambahan 4 personil.
Orang kita yang sementara masih menunggu tugas di terminal.
Didu sama Ijal.
Mereka bergabung dengan orang yang sebelumnya kita tugaskan di sana.
Jejen dan Ujo.
Sekian laporan saya hari ini.
Udah di tempat kerja.
Saya kemarin nelfon Ami.
Ngasih.
Tahu kalau Pak Junaedi, kamu sama saya mau nolong dia biar lepas dari bos saeb.
Tapi dia bilang gak perlu.
Saya kaget dengarnya.
Dari kemarin sore sampai malam, sampai pagi tadi, jadi kepikiran terus sama saya.
Jangan-jangan Ami gak mau ditolong karena udah mulai menikmati kerjaannya.
Terlambat 7 menit.
Selamat pagi, Pak.
Ami mungkin sekarang sudah menikmati pekerjaan barunya.
Gugum bilang ke dia, kita mau bantu supaya dia lepas dari bos saeb.
Ami bilang gak perlu.
Kamu nganter nginang aja dulu.
Begitu selesai, langsung kasih kabar.
Nanti kita mampir ke pasar.
Kamu suka sama kerjaan ini?
Biasa aja sih.
Gak pengen punya kerjaan yang biasa-biasa aja.
Kerjaan seperti orang pada umumnya.
Iya, itu cita-cita aku.
Jadi karyawan biasa aja juga nggak apa-apa.
Syukur-syukur dapat yang sesuai latar belakang pendidikan aku.
Biar ijazah aku berguna.
Terus kenapa nggak nyari pekerjaan kayak gitu?
Pertanyaan kamu salah.
Pertanyaan yang benar.